Banjir di permukiman Pantai Mutiara, Jakarta Utara mulai surut Sabtu siang.
Petugas dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama pihak pengembang perumahan membangun tanggul darurat.
Tumpukan karung terus ditambah untuk menahan laju air laut agar tidak kembali membanjiri kawasan permukiman Pantai Mutiara.
Pada Jumat malam hingga Sabtu dini hari, ketinggian air mencapai 1,5 meter.
Tanggul jebol sepanjang 50 meter.
Menurut Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI, pihak pengembang perumahan Pantai Mutiara bertanggung jawab dalam pembangunan dinding turap yang harus segera dilakukan. Boleh.
Saat ini perkuatan tanggul tersebut sedang dilakukan oleh pengembang dari perumahan Pantai Mutiara ini.
Dan memang ini diantisipasi karena jam 2 nanti biasanya proses pasang itu sudah.